Ya, itu lumba-lumba dan sekarang penggunaan satwa untuk komersil.
Ternyata tidak hanya terjadi di Indonesia, hal yang sama juga terjadi di Peru dan juga Kolombia.
Misalnya singa-singa yang tampil sebagai bintang pertunjukan diperlakukan dengan tidak semestinya.
Ada puluhan singa dalam kondisi yang menyedihkan ketika ditemukan.
Hampir semua singa tanpa cakar karena dicabut paksa.
Gigi-gigi mereka juga dirusak.
Sebagian singa bahkan hampir mengalami kebutaan.
Animal Defenders International atau ADI meragukan singa-singa itu bisa bertahan hidup di alam liar.
Mereka kini dibawa ke fasilitas hewan untuk mendapat perawatan yang tepat.
Presiden ADI Jan Kramer mengatakan misi penyelamatan ini adalah bentuk pernyataan.
Bagaimana seharusnya manusia memperlakukan hewan dan berhubungan dengan alam?